Rektor Universitas Airlangga Muhammad Nasih mengungkapkan, uji klinis vaksin merah putih masih memerlukan banyak relawan.
Setelah berhasil melakukan uji klinis tahap pertama dengan 90 relawan, untuk uji klinis vaksin tahap kedua membutuhkan sekitar 400 relawan.
Kemudian saat uji klinis ketiga perlu 5.000 relawan.
Saat ini kebutuhan relawan untuk tahap kedua masih bisa diatasi.
Sedang untuk tahap ketiga, masih butuh banyak relawan.
Serta menunggu petunjuk dari Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan soal kriteria relawan yang dibutuhkan.
Kawan-kawan Rumah Sakit Dr. Sutomo untuk relawan di pas fase.
Belum ada kesulitan yang berarti, gitu kan. Untuk yang di fase 3 tentu kami juga sedang menunggu nanti bagaimana SOP.
Dari BPOM karena akan sangat disesuaikan dengan hasil D1 dan 2. Jargon kami adalah kalau ada yang sudah benar-benar halal.
Hasil uji klinis vaksin merah putih tahap pertama pada 9 Februari lalu masih dalam monitoring tim Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Sementara itu, percepatan capaian vaksinasi terus dilakukan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Dalam keterangan pers Pemprov Jawa Tengah disebutkan angka kematian akibat COVID-19 didominasi oleh pasien.
dalam keterangan pers pemprov jawa tengah disebutkan angka kematian akibat covid sembilan belas didominasi oleh pasien
Jateng Ganjar Pranowo menegaskan pihaknya terus melakukan
Melakukan pencegahan.
Terhadap varian-varian.

Dan kemudian.
Yang memperhatikan komorbid.
Menurut data Kementerian Kesehatan,
Per 19 Februari pukul 12 siang,
Capaian vaksinasi dosis pertama di Jawa Tengah mencapai 90,5%.
Dan dosis kedua 73,53%.
Sementara dosis ketiga atau booster baru 4,16%.
Tim Liputan CNN Indonesia.